Sementara itu, seorang mahasiswa di Situbondo, Jawa Timur yang dituduh sebagai pelaku ujaran kebencian pada ulama dibebaskan oleh polisi.
Keputusan ini dilakukan setelah tidak ada unsur pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Pelaku sempat meminta maaf di depan tokoh masyarakat dan juga ulama setempat.
Dengan kawalan ketat aparat kepolisian, Harli Wafa yang sempat ditangkap
Atas tuduhan menyebarkan ujaran kebencian pada ulama di media sosial.
Ia dikembalikan ke rumahnya di Desa Gedangan, Kecamatan Kapongan, Situbondo, Jawa Timur.
Didampingi keluarganya, ia memilih menghadap kepala desa untuk meminta maaf.
Dimediasi pihak kepolisian, sejumlah warga yang sempat resah dengan ulah mahasiswa tersebut.
Akhirnya bersedia menerima permohonan berdamai.
Polisi membebaskan remaja ini setelah mempertimbangkan keamanan dan stabilitas keamanan pilkada.
Meski memiliki konten ujaran.
Kebencian terhadap salah satu calon gubernur.
Namun polisi tidak bisa memproses karena tidak jelas menyebut identitas calon gubernur Jawa Timur.
Bahwa dari postingan yang bersangkutan masih belum ditemukan unsur pidana.
Coba setidaknya postingan tersebut telah meresahkan masyarakat.
Dan di dalam postingan itu sampai ada komen-komen yang intinya ya ada arah seperti apa ya, seperti kayak tantang-tantangan gitu. Nah, itu.
Sebelum dikembalikan ke rumah, pelaku diminta membuat surat pernyataan.
Untuk tidak mengulangi perbuatan serupa dengan disaksikan ulama dan aparat keamanan.